Maukah kamu menerima lamaran saya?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
Berarti dia bos di kantor ini dong?
Pak, saya minta ini semua cepat dibereskan ya.
Terima kasih banyak.
Kamu bawa masuk ini ke dalam.
Biar saya beresin ini semuanya.
Maaf sebelumnya, tapi seharusnya Bapak nggak perlu harus ngelakuin hal yang seperti itu, Pak.
Lagi pula kebetulan aja Pak, saya ada di situ makanya saya yang nolongin Bapak.
Kamu itu udah sangat berjasa nyelamatin hidup saya.
Sebenarnya saya ingin jauh.
Lebih dekat sama kamu.
Dia kenal kamu.
Saya ingin kita bisa jauh lebih dekat.
Lebih dari sekedar pimpinan dan bawahan.
Saya kelihatan main-main?
Kita juga baru kenal.
Kita tuh sebenarnya udah pernah ketemu.
Sekitar 3-4 tahun yang lalu lah.
Kamu pernah jatuh di jalan.
Kue yang kamu bawa itu rusak.
Ya Allah, kue aku.
Terus ada laki-laki yang nganterin kamu ke kafe.
Kamu mau ke mana sih?
Yaudah saya bantu.
Gak usah, saya bisa sendiri kok.
Jelas-jelas kamu nggak bisa.
Jalan aja susah.
Kamu gak usah GR.
Saya nggak modusin kamu.
Ya ampun, itu bapak.
Ya ampun, maaf Pak, saya bener-bener gak ingat.
Serius saya lupa.
Jadi sekarang udah inget saya.
Maaf ya, Pak.
Itu kejadian juga udah lama kan, 3-4 tahun yang lalu.
Wajar lah kalau kamu lupa.
Kayaknya bosnya Andin itu naksir deh sama Andin.
Kalau emang iya.
Kita akan punya mantu pengusaha kelas kakap.
Apaan sih, Ma?
Orang baru datang sekali kamu udah pikiran macem-macem.
Ya ampun, Papa.
Ya nggak apa-apa lah kita berharap.
Jadi kalau sampai ada yang suka sama Andin, ya kita harus bersyukur dong.
aku capek denger omong omongnya
ya udah pak
Ya udah, Pak. Makasih ya, Pak.
Saya makasih.
Saya pamit dulu ya.
Tuhan menakdirkan kita.
tuhan menakdirkan aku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

Tas aku ketinggalan kayaknya deh tadi di warung.
Pak, putar balik dong, Pak. Tolong, Pak.
Udah besok aja, nggak hilang ini mah.
Ih papa, itu tas kan dikasih sama Elsa, mahal loh.
Dan semua uang kartu kredit aku tuh ada di sana.
Udah besok aja, aku nih capek, Ma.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
Oke, oke, saya ke sana sekarang, Pak.
Terima kasih, Pak.
Iya, baik Pak, baik Pak.
Rumah makan kita kebakaran, Ma.
Papa di dalam.
Papa!

kamu biasanya kita balik sama si pak tv setengahnet

demi apa pak
kok masih bisa

Nih, kamu pakai ini biar nggak luka banget. Ya.
Om, Om, Om. Sini saya bantu. Ada yang kabur.
Andin.
Bantuin, bantuin.
Udah.
Ayo, Pak. Aduh.
Sini. Kalau saya
Di sana. Sini, saya bantu. Ya. Oh, Pak, saya nggak bisa jalan. Sakit, Pak.
Andin. Pak. Pak Al. Pak. Pak. Kok udah ada ambulans?
Siapa yang pesan?
Din, tolong suami saya dulu ya.
Tapi ini Pak Al kok.
Dia kenapa ya?
Pak, bangun, Pak.
pak bangun pak
Sedikit terkilir sih, Mas.
Tapi gak apa-apa lah.
Nanti tinggal diurut juga sembuh kok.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
Suami ibu harus melakukan tindakan operasi.
Karena luka bakar yang cukup parah.
Memang sedikit agak mahal.
Pihak keluarga harus.
Memasukkan deposit minimal 50 juta.
Mahal banget, mah.
Mama yakin dia mau bantu kita.
Ya. Satu.
Gak diangkat, Ma.
Ya ampun, Mama.
Elsa kan bilang kalau hari ini dia tuh ada pemotretan.
Coba kamu telepon lagi.
Mungkin nanti diangkat sama dia.
Tetap gak diangkat.
Bapak kok ada di sini?
Iya, tadi Pak Al telepon saya.
Dan kebetulan saya juga lagi di daerah sini.
Tapi Bapak udah tahu kondisi Pak Al seperti apa sekarang?
Pak Al sekarang lagi di IGD.
Tapi katanya hari ini sudah bisa pulang kok.
Saya membayar biaya perawatan Pak Aldebaran dan Pak Surya ya.
Tadi Bapak bilang apa ya?
Iya, Pak Al meminta saya untuk membayar biaya perawatan Pak Surya juga.
Untuk perawatan Pak Surya.
Tapi saya rasa nggak perlu deh.
Saya hanya menjalankan tugas aja, Mbak.
Kalau nggak saya lakuin nanti saya dipecat dong.
Kalau bos kamu mau bayarin gak apa-apa.
Ini udah beres semuanya.
Dan ini invoice untuk Pak Surya.
Terima kasih banyak ya, Mas ya.
Saya permisi ya.
Bos kamu luar biasa banget baiknya.
Dia bayarin semua perawatannya papa.
Ini mahal sekali.
Terus kamu dengar kan?
Kamu dengar kan tadi papa dikasih kamar yang paling bagus.
Oh iya, nanti kalau sampai Elsa telepon balik.
Kamu gak usah cerita soal kebakaran sama sekali ya.
Karena dia kan lagi sibuk pemotretan.
Mama gak mau nanti dia jadi kerjanya gak fokus.
Parah. Jadi Bapak boleh pulang, rawat jalan saja.
3 hari lagi Bapak datang.
Kemari untuk kami periksa ulang.
Terima kasih, dok.
Saya benar-benar mau mengucapkan terima kasih ya.
Karena Pak Al.
Sudah menolong suami saya.
Sudah membayar semua biaya perawatan.
Di rumah sakit.
Dan karena Pak Al juga.
Sekarang suami saya udah bisa dioperasi.
Dan mendapatkan kamar yang paling bagus.
Iya tante, sama-sama.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih banyak, Pak.
Karena sudah menolong keluarga saya.
Tapi saya kan jadi nggak enak, Pak.
Nanti kalau misalkan masalah biaya.
Dipotong aja ya Pak gaji saya.
Udah lah, udah. Gak usah dipikirin itu ya.
Maaf, Pak, agak lama.
Tadi saya ngambil kursi roda.
Saya permisi dulu ya.
Semoga papa kamu cepat sembuh.
Terima kasih, Pak Al.
Tolongin dong, Di.
Ya ampun, Di.
Bos kamu itu baik sekali, Din.
Udah ganteng.
Kamu bener-bener beruntung bisa ngedapetin dia, Din.
Pak Al itu baik banget.
Dia bayarin semuanya.
Lain kali Bapak jangan senekat itu, Pak.
Untung Bapak selamat.
Kamu pantau terus.
Persiapan ulang tahun kantor untuk.
Minggu depan.
Kamu minta sama iwo nya.
Lakukan persiapan sesempurna mungkin.
Saya mau kamu lakukan sesuatu untuk Andin.
Boleh ikut saya sebentar?
Ikut aja sebentar.
Karena ini perintah dari Pak Al.
Nah, lakukan seperti yang Pak Al minta ya.
Oh, siap, Mbak Indah.
Ini aku mau diapain ya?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
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Silakan, Mbak.
Dah.
Pokoknya Mbak tenang aja.
Mbak.
sudah tuh sekarang sudah terbuka rosak the doc
Bersama-sama kita akan mendengarkan.
Sambutan dari CEO PT Aldebaran Sejahtera. Untuk itu
Tepuk tangan yang sangat meriah. Dia kan yang datang ke rumahnya Andin waktu itu. Selamat malam semuanya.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
Ya. Ngapain? Ayo kita ke panggung.
Para hadirin sekalian.
Ini adalah Andin.
Andin ini adalah orang yang sangat spesial bagi saya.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

Maukah kamu menerima lamaran saya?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
Kata siapa kamu tidak pantas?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
Papa kamu pernah bilang ke saya.
Kalau saya emang benar-benar serius sama kamu.
Saya harus bisa menerima kamu apa adanya.
Akan menerima kamu apa adanya.
kamu dan juga masalahmu
Pak.
Pak, bangun, Pak. Pak, Pak, bangun.
maukah kamu terima lamaran saya
Sayang.
Hei, kamu tuh mau ke mana sih?
Acara belum selesai loh.
Aku lagi gak enak badan. Aku mau pulang.
Mau pulang atau enggak?
Ya oke, kita pulang.
Kenapa sih?
Kenapa coba ngajak pulang buru-buru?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
Kamu sudah menerima lamaran dari bosnya Elsa.
Padahal dulu ketika kamu baru bebas.
Kamu pernah bilang kalau kamu masih mencintai aku.
Bahkan kamu masih memakai cincin pernikahan kita.
Tapi nggak sampai sebulan kamu sudah menerima lamaran orang lain.
Mungkin buat kamu.
Cinta itu tidak sakral.
Sehingga kamu dengan mudahnya untuk mengobrol cinta ke semua orang.
Ah.

kayu bisa meng marmah
itu yang paling penting

Andin.
Aku tuh nyariin kamu tadi di atas, katanya cuma mau ke toilet.
Kok di sini?
Kok kamu masih manggil aku bapak?
Aku ini kan calon suami kamu.
Yaudah, aku antar pulang ya.
Gak usah, Pak.
Gak usah mas, saya bisa pulang sendiri kalau nggak apa-apa.
Aku ini sekarang calon suami kamu.
Jadi keselamatan kamu.
Itu sekarang jadi tanggung jawab aku.
Aku antar ya.
Tapi sebenarnya saya mau ke rumah sakit.
Ya udah gak apa-apa, aku antar ke rumah sakit.
Sekalian aku mau ngobrol sama orang tua kamu.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang